Lebih berat mana?
Hancurnya ekonomi dengan
Harus jalan, harus jalan. Harus sejalan maksudnya.
Eko Yuli Cahyono terlihat geram dan emosi.
Pemilik kafe di kilometer 4 jalur Pantura Tuban Semarang.
Kabupaten Tuban ini.
Memprotes petugas gabungan Satpol PP dan TNI Polri.
Yang menggelar razia protokol kesehatan.
Akibatnya sempat terjadi adu mulut selama hampir 10 menit.
Protes dilakukan Eko.
Lantaran kafe miliknya berulang kali dirazia petugas.
Akibatnya kafe miliknya sepi dan banyak ditinggal pelanggan.
Sementara beberapa tempat usaha lain.
Diklaimnya masih beroperasi hingga larut malam.
Untungnya petugas mampu menahan diri.
Tidak ikut emosi.
Setelah diberi penjelasan.
Pemilik kafe ini akhirnya mengerti.
Kebetulan tadi malam.
Ada salah satu kafe yang protes.
Dan apa namanya?
Adu argumentasi dengan para petugas yang ada di sana.
Inilah salah satu sanksi yang diberikan kepada warga.
Yang melakukan pelanggaran disiplin prokes.
Warga yang terjaring operasi justisi di kawasan Jalan Ahmad Yani, Jombang ini.
Langsung diberikan sanksi di tempat.
Yakni menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Dengan posisi tangan hormat bendera.
Tak hanya menyanyikan lagu kebangsaan,
Pelanggar lainnya juga diberi sanksi di tempat berupa push up.
Ada juga pelanggar yang diminta membacakan teks Pancasila.
Jadi untuk sanksinya tadi ada yang push up.
Ada yang menyanyi lagu Bangsa Indonesia Raya.
Ada yang Garuda Pancasila.
Yang paling banyak tadi push up.
Ini menjadi atensi untuk kita semua.
Mengingat COVID di Kabupaten Jombang ini masih marak.
Operasi disiplin protokol kesehatan ini terus digencarkan tim pemburu COVID-19 Jombang.
Lantaran masih banyak warga yang kerap kedapatan tak memakai masker saat keluar rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.